Wakil Presiden Jusuf Kalla menanggapi pernyataan Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Yang mengaku dekat dengan dirinya.
Jusuf Kalla mengatakan ia dekat dengan semua partai politik.
Selain itu, Jusuf Kalla juga mengomentari pertemuan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Menurutnya, pertemuan tersebut hal wajar untuk membicarakan persoalan kebangsaan.
Saya tidak tahu, karena yang kasih komentar begitu kan PKS.
Saya dekat semua partai termasuk PKS.
Suka berhubungan, berbicara untuk bangsa.
Itu benar itu kalau begitu.
Baguslah para politisi kan harus selalu ketemu supaya berbicara kebangsaan.
Ya tentu bebas saja.
Saya tidak ingin mencampuri urusan partai.